Sementara itu, pemerintah Indonesia dan Singapura sepakat membuka akses perjalanan terbatas berdasarkan Travel Corridor Arrangement atau Reciprocal Green Lane.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkapkan WNI yang akan pergi ke Singapura ataupun sebaliknya harus melengkapi syarat dan mematuhi protokol kesehatan yang ketat.
Waktu saya berkunjung ke Singapura pada saat bulan Agustus, kita sudah mulai mempertukarkan elemen-elemen dasar yang kita miliki.
Karena Singapura sudah memiliki elemen dasar yang dikerjasamakan dengan negara lain, kita juga sudah memiliki elemen dasar, kita pertukarkan.
Setelah kita pertukarkan, kemudian kita negosiasikan. Antara lain yang kita negosiasikan misalnya applicant.
Applicants-nya siapa? Warga negara Indonesia, warga negara Singapura, kemudian untuk Singapura juga permanent residence yang ada di Singapura.
Kemudian pelaksanaan PCR.
PCR-nya kita sepakat untuk kita lakukan dua kali, yaitu sebelum keberangkatan yang bersangkutan menuju kalau dari Indonesia ke Singapura, Singapura ke Indonesia, dan satu kali lagi akan dilakukan pada saat ketibaan.